Wah, selamat ya buat Ibu Susi. Yang membuat saya ya kagum sama Ibu Susi itu adalah dia salah satu menteri yang she knows what she's doing.
Dia tahu banget apa yang sedang dia kerjakan ini. Dia tahu masalahnya apa dan how to solve it.
Betul, dan banyak juga masyarakat yang menaruh perhatian dengan sikapnya yang dikatakan anti elit ya.
Berbeda dengan banyak sekali pejabat-pejabat, apalagi yang selevel menteri sama dengan dirinya.
Nah, ini bicara tentang Ibu Susi, sekarang pun menjadi perhatian lagi sekarang, tapi bukan perhatian dari dunia internasional.
Dari netizen tanah air ya.
Iya, ini ada ancaman yang dilontarkan oleh Ibu Susi lewat Twitter. Ancamannya nggak main-main loh.
Betul, kita berdua kayaknya akan lewat dari ancaman itu ya.
Karena ia akan menenggelamkan siapa pun warga Indonesia yang tidak mau makan ikan.
Lagi-lagi aksi Menteri Kelautan dan Perikanan.
Republik Indonesia Susi Pujiastuti menarik perhatian netizen.
Melalui akun Twitter KKP dengan gaya bicara khasnya, Susi mengancam akan menenggelamkan bagi warga Indonesia yang tidak mau makan ikan.

Makan ikan, saya tenggelamkan.
Sontak netizen pun bereaksi. Beberapa netizen merespon kecaman tersebut dengan pengakuan bahwa mereka suka makan ikan.
Bahkan beberapa reaksi dijawab kembali oleh Susi sehingga suasana timeline Twitter begitu menghibur.
Yang tidak makan ikan, saya tenggelamkan.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.
Wah, takut dong ya.
Yang tidak makan ikan, saya tenggelamkan.
Tapi itu gerakan menarik loh kalau memang betul-betul ya dijadikan sebagai

Nanti dari anak-anak kecil di sekolahan, ibu gurunya ketika mereka masuk nanya.
Dulu udah makan ikan atau belum, udah makan ikan atau belum.
Jadinya akhirnya jadi tertanam secara tidak sadar.
Ya, makan ikan itu.